Sementara itu Agus Nurpatriadi dituntut hukuman 3 tahun penjara dalam kasus perintangan penyidikan kasus kematian Brigadir Yosua.
Agus juga dituntut denda 20 juta rupiah, subsidiar 3 bulan kurungan.
Agus dipidana karena dianggap menjadi koordinator lapangan yang memerintahkan menyisir CCTV di sekitar kediaman Ferdy Sambo di kawasan Duren 3, Jakarta.
Lokasi tersebut diketahui sebagai KTP atau TKP pembunuhan Brigadir Yosua.
Ia juga dianggap memerintahkan Irfan Widianto untuk mengambil dan mengganti 3 DVR CCTV di kawasan Duren 3.
Jaksa meyakini Agus Nurpatria Adi Purnama terlibat perusakan CCTV sehingga menghambat penyidikan kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat yang terjadi pada 8 Juli 2000.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Agus Nurpatria Adi Purnama SIK dengan pidana penjara selama 3
Tahun dikurang selama terdakwa berada dalam tahanan dengan perintah agar terdakwa tetap ditahan.
Menjatuhkan pidana denda kepada terdakwa Agus Nurpatria Adi Purnama SIK sebesar 20 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.